Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Angka balita pengidap stunting di Kabupaten Bandung Barat termasuk dalam kategori tinggi.
Untuk mengatasinya, pemerintah harus intensif memantau dan memberi penyuluhan.
Agar balita diberi gizi yang cukup sejak dari kandungan.
Kamis pagi merupakan jadwal bulanan Rifani untuk pergi ke posyandu.
Anak ketiga dari Ai Mulyani ini mendapatkan pelayanan timbang pengukuran tinggi badan.
Juga penyuluhan mengenai kondisi kesehatan Rifani.
Dalam pemeriksaan kali ini, berat badan anak berusia 2 tahun 2 bulan ini.
Ternyata kurang baik dan perlu diberikan asupan gizi yang cukup.
Katanya ini timbangannya kan naiknya sedikit-sedikit, tinggi badannya cukup.
Cuman makannya kan sering makan nasi, tapi naiknya cuma agak lama.
Ya. Berarti masih kurang.
Masih kurang timbangannya.
Harusnya Bapak 12.
Ini masih 9.
Pemantauan balita seperti Rifani terus dilakukan oleh kader Posyandu.
Seperti di Posyandu Melati 1 RW 4 Desa Gadobangkong.
Kecamatan Ngamprah, Kabupaten Bandung Barat ini.
Tujuannya agar anak-anak tidak mengidap stunting.
Yaitu sebuah kondisi kekurangan gizi bagi anak sehingga tinggi dan beratnya kurang.
Juga perkembangan otak tidak optimal.
Angka balita yang mengalami stunting di Kabupaten Bandung Barat.
Termasuk tinggi di Jawa Barat.
Namun secara bertahap, pemerintah Kabupaten Bandung Barat.
Berhasil menurunkan jumlah anak yang mengalami stunting.
Sebetulnya kalau secara persentase kecil ya.
Yaitu kalau diabsolutkan 10.400.
187 anak. Nah, Total keseluruhan balita ada berapa?
Ya, total balitanya 139.062 orang.
Jadi kecil sekali sebetulnya dari data bulan penimbangan balita kita 2017.
Data ini mungkin kita berharap akan dapat data baru di tahun ini.
Karena bulan Agustus ini nih bulan penimbangan balita ya.
Pencegahan stunting dilakukan juga oleh dinas lain.
Salah satunya oleh Dinas Pengendalian Penduduk.
Caranya dengan menunda usia perkawinan muda.
Karena kematangan usia perkawinan akan berdampak pada kematangan orang tua.
Mempersiapkan anak sejak mulai dari kandungan.
Bagaimana kita menggarap generasi muda.
Bahwa generasi muda tentu mempunyai peran yang lebih besar.
Sebab dia akan memasuki usia pernikahan.
Yaitu melalui bagaimana menunda usia perkawinan.
Program penundaan usia perkawinan.
Sehingga kita bertekad untuk menaikkan usia kawin pertama.
Dari 18,5.

Paling tidak di tahun-tahun tertentu bisa menyentuh angka 20 tahun di rata-rata.
Badan Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Dari jumlah balita yang ada.
Dan menempati urutan kelima jumlah balita stunting di dunia.
Wilam Nasution, Kabupaten Bandung Barat.